Warga Komplek Cipageran Asri, Kota Cimahi, Jawa Barat.
Bahu-membahu membantu satu keluarga yang terpapar virus corona.
Sebagai bentuk kepedulian, warga menyuplai sembako dan makanan.
Selama keluarga klaster seminar keagamaan Lembang ini.
Menjalani isolasi mandiri.
Yuli Indartono dan Lili Suci menjadi inisiator warga
Di Komplek Cipageran Asri, Kota Cimahi, Jawa Barat.
Untuk membantu keluarga M yang terpapar virus corona.
Klaster Seminar Keagamaan Lembang.
Awalnya terjadi kepanikan dari warga di sekitar komplek.
Namun setelah diberikan pemahaman, warga pun saling bahu-membahu.
Membantu dan menyuplai kebutuhan sehari-hari keluarga M.
Warga sekitar menyuplai sembako dan makanan bagi keluarga M.
Yang sedang melakukan isolasi mandiri ini.
Sebelumnya, keluarga M harus menjalani isolasi mandiri.
Selama 14 hari setelah dinyatakan positif hasil rapid test.
Meski tak ada gejala.
Masyarakat seperumahan cukup mengalami kecemasan begitu, karena saat itu.
Belum ada informasi resmi waktu itu.
Kemudian kita mengambil beberapa.
edukasi berarti ibu udah dapet ya bu ya

Dukung karena yang bersangkutan adalah warga kita semua begitu. Gimana, Bu? Nggak ada yang pengen sakit. Iya. Terus ya sama biasa aja ya. Cuman jaga jarak aja gitu. Edukasi berarti Ibu udah dapat ya, Bu ya? Iya. Edukasi tentang virus ini ya, Bu ya, udah dapat ya, Bu.
Para inisiator tersebut berharap apa yang dilakukan warga di komplek ini.
Dapat menjadi contoh untuk masyarakat lainnya.
Yang memiliki tetangga positif virus corona.
Mereka juga berharap agar tidak ada pengucilan maupun pengusiran.
Apabila ada warga di sekitar rumah yang terpapar virus corona. Tresna Pamungkas, Cimahi, Jawa Barat. Dan sudah bergabung dengan kita melalui sambungan Skype, Bapak Yuli Indartono, Ketua Forum Cipageran Asri.
Selamat malam, Pak Yuli. Selamat malam Putri, apa kabar? Baik, Alhamdulillah sehat. Sehat? Bapak sehat, Pak? Alhamdulillah sehat kami. Bapak, saya tertarik sekali dengan cerita Bapak. Kalau misalnya di Cipageran Asri itu ada berapa kakak sih, Pak? Keseluruhan di
terasnya pak mungkas cimahi jawa barat
Keluarga yang positif dari rapid test gitu ya, Pak? Betul. Itu diketahui kapan, Pak? Iya, jadi desas-desus itu berkembang, kepanikan.

Sedangkan rapid testnya itu tanggal 30 Maret sebetulnya.
Jadi karena masyarakat tidak tahu, entah bagaimana tidak terinformasi.
Lalu keresahan itu berkembang.
Malam-malam itu banyak telepon ke saya.
Menyampaikan keresahannya, kepanikannya ini bagaimana.
Di perumahan kita ada yang terpapar COVID begitu kira-kira.
Pada saat itu malam-malam ketika Bapak mengetahui itu.
Keluarga M ini apakah kemudian sudah langsung
Atau mereka juga masih takut untuk menceritakan yang sebenarnya, Pak?
Ya, saya kira pada malam itu memang kepanikan sedang berkembang gitu.
Dan saya harus mengumpulkan informasi dari pihak yang otoritatif dulu.
Jadi malam itu juga saya kontak lurah, saya kontak dokter di puskesmas.
Saya kontak Pikobar Jawa Barat.
Dan besok paginya saya kontak Dinas Kesehatan Sinjai.
Untuk memastikan bahwa informasi itu benar.
Dan yang kedua saya menanyakan.
Bagaimana protokol kesehatannya seharusnya dilakukan begitu.
Nah, setelah semuanya saya dapatkan.
Barulah pagi hari-hari Minggu itu.
Saya kumpulkan beberapa tokoh masyarakat.
Tidak banyak, dengan menjaga jarak di ruang terbuka gitu.
Saya sampaikan beberapa poin yang perlu dipahamkan kepada masyarakat begitu.
Pada saat itu bagaimana reaksi mereka, Pak Yuli?
Ya, jadi dari wajah-wajahnya itu pada Minggu pagi.
Itu saya ingat ya dengan raut wajah yang panik, Putri.
Khawatir ada yang mau pindah dari situ, mengungsi sementara.
Ada yang berkeras, ini harus dibawa ke rumah sakit.
Nggak boleh ada di perumahan kita, ada yang begitu, begitu.
Lalu saya sampaikan dari hasil konfirmasi ke pihak yang berwenang itu nomor satu.
Bahwa dari sisi protokol kesehatan, kalau memang pasiennya ini sehat,
Maka dia bisa melakukan isolasi mandiri di kamarnya.
Tidak harus ke rumah sakit.
Ini memang sesuai dengan protokol kesehatan yang berlaku di negara kita.
Begitu. Begitu mereka mulai memahami begitu.
Pak Yuli, berapa lama waktu yang Anda butuhkan untuk meyakinkan warga?
Karena saya tidak yakin saya bisa melakukan apa yang Anda lakukan.
Untuk meyakinkan orang 600 KK dengan begitu banyak pemikiran.
Dan mungkin juga begitu banyak informasi yang diterima.
Jadi pada hari Ahad itu.
Fokus kami adalah meyakinkan dulu para tokoh masyarakat di RT 04 RW 11.
Putri, sebagai lokasi terdekat dari pasien itu.
Kemudian setelah itu saya lakukan, kami di forum, kami mengeluarkan statement resmi.
Jadi kami sudah konsensus dengan masyarakat.
Ini yang boleh mengeluarkan pernyataan resmi hanya forum saja.
Supaya tidak simpang siur.
Dari informasi resmi itu, saya jelaskan juga semua langkah-langkah tadi.
Saya jelaskan dengan terbuka begitu.
Dengan menyembunyikan identitas pasien kami sembunyikan.
Tetapi langkah langkahnya kami jelaskan secara sistematis dan terbuka.
Dalam surat resmi, edaran resmi.
Ditujukan kepada semua masyarakat di perumahan.
Jadi mereka bisa membaca dan menanyakan yang perlu.
Dan dengan itu tokoh masyarakat bergerak.
Lalu mereka juga bisa membaca langsung informasi dari kami begitu.
Dari sumber yang otoritatif.
Alhamdulillah pelan-pelan kepanikannya menurun.
Jadi berapa lama Pak, berapa hari meyakinkan warga Pak?
Saya kira sekitar 1-2.
Satu dua harian. Itu saya melihat, ya betul. Alhamdulillah.
Lalu kemudian mengubah rasa panik itu menjadi rasa untuk membantu.
Itu siapa yang punya ide sih Pak sebenarnya?
Atau warga inisiatif, oke kalau bapak ini di rumah.
Atau gimana sebenarnya?
Baik, jadi terkait yang saya sampaikan di awal tadi.
Bahwa ada tiga butir yang saya sampaikan di Ahad pagi itu kepada para tokoh masyarakat.
Yang pertama tadi adalah memang protokol kesehatan.
Pasien bisa isolasi di rumah.
Yang kedua, saya sampaikan informasi mengenai karakteristik penyakit ini.
Ini tidak seperti nyamuk yang terbang ke mana-mana gitu, tidak.
Tetapi kalaupun memang pasien itu benar mengidap penyakit itu.
Ya dia akan ada di saluran pernafasannya.
Sehingga selama yang bersangkutan isolasi menggunakan masker dan seterusnya.
Insya Allah lingkungan juga aman.
Dan yang ketiga, saya sampaikan paradigma berpikir begini, Putri.
Jadi ini adalah musibah yang tidak dikehendaki oleh siapa pun.
Yang bersangkutan pun juga pasti nggak menghendaki hal ini begitu.
Dan dia juga tidak tahu dengan cara bagaimana mungkin dia tertular pada awalnya.
Sehingga saya sampaikan seperti ini.
Ini justru harus kita dukung.
Kami yang bersangkutan adalah korban dari musibah.
Dan karena kita meminta keluarga pasien dan pasiennya harus ada di rumah.
Maka menjadi kewajiban kita untuk mensupport itu.
Nah, setelah saya sampaikan paradigma berpikir seperti itu,
Alhamdulillah para tokoh masyarakat di RT 4 RW 10 membantu.
Menyampaikan ke masyarakat.
Lalu masyarakat bergerak untuk membantu sampai sekarang.
Mohon maaf, mungkin volume televisinya bisa dikecilkan sedikit, Pak.
Agak feedback di sini.
Nggak apa-apa, nggak apa-apa.
Oh, nggak ada. Mungkin di Skype-nya kali ya.
Ya sudah Pak, nggak apa-apa, nggak apa-apa.
Tapi Pak Yuli sekarang gini.
Artinya keluarga ini masih akan isolasi sampai berapa hari lagi, Pak?
Lalu apa saja yang setiap hari diberikan oleh warga kepada keluarga Bapak M ini?
Jadi ibu-ibu itu berinisiatif iuran dengan dana mereka sendiri.
Itu menyediakan makan siap untuk dimakan 3 kali sehari untuk satu keluarga itu.
Tidak hanya untuk pasien.
Jadi sekali diberikan di pagi hari antara jam 9 sampai jam 10 untuk 3 kali makan, Mbak.
Sampai sekarang masih dilakukan.
Dan karena masa isolasi dari keluarga inti ini meskipun negatif.
Sudah di rapid test negatif.
Tapi masih berjalan masa isolasi tetap kita lakukan begitu.
Dan kebetulan tes swab dari pasien ini belum keluar.
Jadi masih menunggu itu ya. Dukung.
Dan yang penting sih untuk
Saya kira support dari masyarakat yang paling penting adalah support mental.
Indonesia melihat itu.
Jadi saya lihat itu, tadi juga saya cek gitu.
Mereka dalam kondisi yang bergembira.
Wajahnya cerah, senang, pasiennya juga gembira.
Karena merasa mendapat dukungan dari masyarakat.
Yang mudah-mudahan berdampak pada pemulihan kesehatan yang bersangkutan begitu.
Pak Yuli, sekarang bagaimana dengan mekanisme atau mungkin bahasa kerennya protokol?
Di wilayah perumahan ini setelah kemudian ada warga yang positif rapid test ini?
Jadi khusus untuk RT tempat ada pasien itu.
Itu di beberapa pojok sudah disediakan tempat cuci tangan.
Ada sabun dan air.
Bahkan tukang sayur pun kalau masuk disuruh berhenti dulu.
Tolong cuci tangan dulu.
Jadi itu sudah jadi protokol standar di situ.
Kemudian semua yang lewat di perumahan kami jelas harus mengenakan masker begitu.
Pak Yuli, semoga semangatnya terus terjaga ya Pak.
Karena kita tidak tahu ini akan sampai kapan.
Semoga berkah juga untuk semua warga yang saling membantu itu.
Ini berita sangat baik dan sangat melegakan di tengah pandemi COVID-19.
Pak Yuli, terima kasih banyak.
Salam untuk keluarga Bapak M.
Semoga lekas sembuh.
Terima kasih, Pak.